Kaskus memang besar di Indonesia dan diminati oleh banyak orang, lebih dari 1 juta pengguna.
Dan ini memang semakin merefleksikan bagaimana kemampuan cepatnya teknologi itu berkembang.
Menentukan ekonomi sebuah negara.
Amerika Serikat dan Tiongkok tampaknya juga semakin masif masuk ke dalam aktivitas masyarakat dunia.
Persaingan makin ketat, setiap Amerika bergerak, Tiongkok pun tidak tinggal diam.
Bahkan beberapa kali justru mendahului.
Di bidang teknologi salah satunya tidak mau ketinggalan.
Saya akan sampaikan beberapa aplikasi digital keluaran Amerika yang juga ternyata ada versi Tiongkoknya.
Amerika versus Tiongkok di dunia maya, saya ulas lebih lengkap untuk Anda di segmen.
Dan kali ini kita akan lihat bagaimana di segmen kali ini saya akan membahas.
Bagaimana beberapa sesungguhnya aplikasi-aplikasi versi Amerika dan kemudian juga Tiongkok.
Yang bersaing ketat untuk mendapatkan perhatian Anda, perhatian saya.
Pasti uang, karena ini berbicara mengenai bisnis.
Saya mulai dari saya ambil empat saja.
Dari CNN Money kami melansir ada 30 sesungguhnya banyaknya aplikasi yang ada versi Tiongkoknya.
Dan diminati juga di pasar mereka dan tidak terkecuali juga sudah mulai masuk ke beberapa pasar Asia.
Kita mulai dari yang pertama adalah WeChat versus WhatsApp.
Bila Amerika Serikat punya WhatsApp, ternyata Tiongkok punya WeChat.
Yang membedakan sebenarnya kalau WhatsApp biasanya memang lebih kepada komunikasi kita terhadap teman-teman.
Atau komunitas tertentu. Bahkan kita banyak sekali membuat grup dan mungkin kalau kita melihat sekarang.
Handphone kita ataupun smartphone kita banyak sekali grup yang selalu mengupdate informasi-informasi.
Bahkan mempermudah pekerjaan kita.
Kita harus berterima kasih juga adanya WhatsApp sehingga kita tidak harus selalu menghabiskan waktu untuk rapat-rapat.
Ataupun juga harus selalu selamanya di kantor, tapi kita bisa mendiskusikannya dalam grup seperti WhatsApp misalnya.
Kami pun melakukan hal yang sama.
Lalu selanjutnya kita lihat bagaimana pula dengan WeChat. Hampir sama fungsinya.
Versi dari Tiongkok ini. Cuma ada yang membedakan.
WeChat ternyata juga menyediakan ada games di sana.
Kemudian juga bisa menyampaikan ataupun juga mengantarkan makanan.
Jadi ada tambahan-tambahan service line.
Kemudian juga ada service untuk memesan taksi misalnya.
Dan juga bisa membayar istilahnya tuh cash on delivery ataupun COD, mereka bisa melakukan hal tersebut.
Jadi ada finansial, ada pelayanan produk finansial yang disediakan oleh WeChat.
Anda harus juga berinovasi.
Tiongkok sudah memberikan sesuatu yang baru di layanan WeChat.
Tapi kalaupun nanti ada pembaruan terhadap WhatsApp.
Nah, ini PR lagi buat kita untuk mengadaptasikan, untuk mengetahui bagaimana cara menggunakannya ya.
Karena cepat sekali perubahan tersebut.
WhatsApp dari Amerika, WeChat dari Tiongkok.
Kita masuk ke versi kedua, yaitu kita lihat ada Instagram dari Amerika Serikat.
Anda tahu Instagram menjadi salah satu juga aplikasi yang hampir selalu pasti ada di smartphone setiap orang.
Terutama untuk mereka yang memang gemar.
Berbagi aktivitas mereka. Dan kita lihat bagaimana di Tiongkok mereka punya WeChat Moments.
Dan ini menjadi salah satu juga pesaing.
Jadi head to head antara WeChat Moments dan juga Instagram.
Bila Instagram memang berdiri sendiri sebagai sebuah aplikasi.
Kalau dengan WeChat Moments ternyata bukan merupakan aplikasi yang berdiri sendiri.
Karena dia masuk ke dalam aplikasi WeChat.
Jadi mereka merupakan pelayanan yang aplikasi yang terafiliasi.
Sehingga nanti ketika Anda memiliki WeChat, nanti ada di sana pilihan untuk WeChat Moments.
Itu mirip sekali dengan Instagram.
Dan ini merupakan salah satu juga yang terkenal untuk mobile messaging service.
Kita tahu bahwa memang ini untuk orang-orang yang agak narsis mungkin ya.
Karena suka berbagi dengan foto aktivitasnya sedang apa.
Atau tidak terkecuali, jangan salah, tidak selama negatif.
Karena ini juga bisa menghasilkan uang.
Anda tahu ada berapa banyak dengan follower yang banyak di Instagram.
Bisa menjadi salah satu juga sumber penghasilan.
Kalau ketika Anda memiliki banyak followers.
Anda berarti menjadi sebuah refleksi bahwa Anda memiliki pengaruh di tengah society ataupun masyarakat.
Dan itu dimanfaatkan untuk para pebisnis untuk meng-hire Anda.
Untuk menjadi endorse dan kemudian Anda juga mengiklankan mereka punya produk.
Dan kemudian mereka juga mungkin ada benefit penjualan mereka.
Sehingga tidak selamanya buruk.
Medsos sekarang sudah multifungsi ketika Anda bisa memanfaatkannya untuk menguntungkan.
Jangan hanya untuk pamer.
Oke, selanjutnya kita lihat ada dua lagi.
Saya ambil dua lagi contoh.
Kita tahu bahwa sekarang sedang demam Snapchat.
Dan beberapa waktu yang lalu saya membaca beberapa jurnal.
Dari Bloomberg juga, kemudian juga ada dari Market Watch.
Saya membaca bagaimana para analis memahami Snapchat.
Jadi ternyata anak-anak kekinian ini memang gampang sekali.
Apa yang mereka butuhkan disediakan oleh Snapchat.
Apa? Mereka suka sesuatu yang dinamis.
Cepat. Di Snapchat dalam 24 jam postingan Anda sudah tidak akan bisa lagi dilihat.
Jadi dia bergerak sangat cepat.
Secepat anak-anak muda tersebut ingin sesuatu yang sangat dinamis.
Dan kita lihat juga untuk di Tiongkok ternyata juga ada Tian Tian Chong namanya.
Jadi namanya agak susah, Tian Tian Chong.
Jadi kita tahu bahwa ada banyak sekali pembaruan dilakukan oleh Snapchat.
Misalnya ada cara baru untuk melakukan chat.
Termasuk juga kemampuan untuk meninggalkan.
Video private kita yang lebih privacy lagi.
Sementara Tian Tian Chong sendiri hanya menambahkan feature yang memang sepertinya hampir mirip sekali dengan Snapchat.
Jadi persaingan itu juga semakin jelas ketika apa pun yang dilakukan oleh developer dari aplikasi Amerika Serikat.
Juga diikuti oleh developer yang berasal dari Tiongkok.
Oke, selanjutnya kita lihat adalah mesin pencari.
Ketika Anda akan mencari tahu apa pun, ketika saya akan mempresentasikan hal ini pun pada hari ini.
Tapi jangan salah, Google jangan terlalu percaya diri.
Karena Tiongkok juga punya Baidu.
Di sini juga memang menjadi salah satu referensi untuk masyarakat utamanya di Tiongkok.
Karena memang mayoritas dia memberikan dalam bahasa atau pelayanan dalam bahasa Tiongkok ataupun bahasa Cina.
Tapi kita tahu bahwa bukan tidak mungkin suatu saat mereka juga akan lebih mengejar Google.
Karena Google sendiri mungkin karena bahasanya sudah terlalu mendunia.
Dan kita lihat juga ada versi yang banyak dari Google sendiri sebagai salah satu mesin pencari.
Dengan banyak sekali negara, di banyak negara, kemudian dengan banyak bahasa.
Dan kita tahu Google pintar sekali masuk ke pasar mana pun dia akan berbisnis.
Ketika dia masuk ke pasar Indonesia, beberapa kali saya lihat permainan khas Indonesia, pahlawan Indonesia.
Menjadi salah satu juga ataupun menjadi salah satu tampilan utama di mesin pencari Google.
Apa yang ingin saya sampaikan dalam hal ini?
Persaingan tentang aplikasi dari 30 aplikasi yang ternyata juga ada versi dari Tiongkoknya.
Ini yang ingin kita sampaikan, produk domestik bruto.
Jadi ini merupakan data terakhir mengenai nilai ekonomi sebuah negara.
Kita tahu bahwa Amerika Serikat merupakan negara pertama di dunia dengan nilai ekonomi terbesar di dunia, 17.419 miliar dolar Amerika.
Jadi itu angka yang sangat besar, data terakhir dari Trending Economics.
Dan kita lihat Tiongkok berada pada posisi kedua.
Bahwa mereka memang persaingan sudah semakin ketat.
Jadi kita lihat bahwa belum lagi saya berbicara bahwa Tiongkok merupakan pemegang utama surat utang Amerika Serikat.
Jadi ada banyak sekali hubungan dagang antara Tiongkok dan Amerika Serikat.
Maka tidak heran ketika pun mereka bersaing secara bisnis, tapi apabila berbicara mengenai sesuatu yang lebih bermanfaat, mereka akan melunak.
Karena kita berbicara mengenai uang.
Begitupun Indonesia, Tiongkok dan juga Amerika Serikat merupakan juga dua negara penting untuk aktivitas dagang Indonesia.
Dengan nilai yang masih jauh, nilai ekonomi Indonesia dibandingkan dua negara tersebut.
Tapi jangan lupa Indonesia merupakan negara ekonomi terbesar di Asia Tenggara.
Negara dengan populasi keempat terbesar di dunia.
Sederhananya apa? Apalagi hobi belanja.
Jadi sederhananya, apa pun yang Anda bisniskan, ketika Anda bisa masuk ke dalam kebutuhan masyarakat di sebuah negara.
Ada potensi finansial yang cukup besar di sana dan jangan mau menjadi ya hanya konsumen saja negara sendiri.
Saya berharap tidak hanya perang aplikasi di antara Amerika dan Tiongkok yang memang saat ini mereka sudah maju.
Tapi paling tidak pasti ada banyak sekali anak muda Indonesia.
Dari 250 juta jiwa lebih yang ada di Indonesia, hanya perlu kesempatan dan kemudian ada polesan-polesan.
Sehingga kita juga mampu bersaing untuk memenangkan pasar ekonomi regional terlebih dahulu.
Kemudian kita masuk ke global.